Untuk para pecandu adrenalin, motocross bisa menjadi pilihan olahraga ekstrim yang wajib untuk dicoba.
Sensasi terbang di atas motocross menjadi daya tarik utama olahraga ini.
Itulah yang dirasakan anak-anak berusia 7 hingga 15 tahun yang berlatih di Jakarta Academy Motocross.
Bisa jalan-jalan sama jumping.
Bisa jalan-jalan gitu, jadinya seru.
Karena bisa lompat-lompat aja. Gitu. Ya.
Emang kamu nggak takut itu?
Tapi agar bisa menguasai teknik-teknik mengendari motocross, tentu butuh latihan serius.
Menggunakan perlengkapan safety yang memadai juga menjadi suatu keharusan.
Apalagi spesifikasi motor yang digunakan bukan spesifikasi motor biasa.
Motor-motor yang dipakai di latihan di sini ini.
Semuanya disesuaikan dengan umur dari pengendaranya.
Mulai dari yang paling kecil cc-nya ada 50 cc.
Kemudian ada 65 cc, 85 cc, 125 cc, hingga 250 cc.
Tapi semua motor yang dipakai ini adalah motor-motor special engine.
Atau motor dengan spesifikasi balap.
Jadi kalau bagi yang belum biasa nih.
Sekali dibuka gasnya ini kerasa banget kejambaknya.
Sebagian besar peserta di Jakarta Academy Motocross ini.
Namun, nyali dan keseriusan mereka saat berlatih.
Tak kalah dengan orang dewasa.
Dan bagi pemula yang ingin memulai latihan,
Juga tak perlu khawatir.
Karena materi yang diberikan akan dimulai dari hal yang paling mendasar.
Nah, kita kasih tahu semua fungsi motor tersebut.
Supaya mereka mengerti dulu fungsi dari yang akan dia naikin motor itu.
Baru nantinya teknik dasar.
Cara mengendarai motor dan bodi posisi.
Jadi cara pengenalan dulu ke anak-anak.
Cara naik motor yang benar.
Seluruh materi yang diajarkan adalah berdasarkan belasan tahun pengalaman Eric.
Terjun di dunia balap motocross nasional.
Untuk bisa menguasai teknik-teknik dasar motocross,
Setidaknya butuh waktu latihan 2 hingga 3 bulan.
Namun semuanya tergantung dari kemampuan masing-masing anak.
Ini kalau udah begini dibuka besar ininya, powernya.
Biaya latihan selama 3 kali seminggu di Jakarta Academy Motocross.
Ada di kisaran 3,5 hingga 5,5 juta rupiah per bulan. Ya.
Tak hanya untuk anak, orang dewasa pun juga diizinkan bergabung.
Namun, peserta harus membawa dan memiliki sendiri motocross.
Yang akan digunakan beserta semua peralatan safety-nya.
Nah, tertarik mengajak anak Anda berlatih motocross?
Atau malah justru Anda sendiri yang tertantang untuk menguji adrenalin di lintasan tanah?
Erlangga Wisnuaji, Robi Bahtiar, Tangerang Selatan.